Sama yang punya motor ini.
Apa saya kempesin aja, Bang?
Nunggu apa lagi?
Maaf, Neng. Aduh. Gimana sih abang bawa motor? Aduh. Aduh. Aduh. Bagaimana sih bang bawa motornya?
Kalau gagal sakit.
Dia kagak bakalan meringis.
Kita ke tukang urut yuk.
Bu, kalau ke dokter.
Lu ke tukang urut aja.
Deket kok dari sini, Bang. Ayo, bangun. Mak, pelan-pelan, pelan-pelan. Pelan-pelan. Sini. Ini, Bang.
Bye.
Selesai sepatu lu, sepatu gue sekalian ya.
Bang Udin rajin banget.
Apa saya kempesin aja, Bang?
Nunggu apa lagi?
Eh, Bu, turun, Bu.
Siapa yang mau diurut?
Muka lu kecetit semua.
Saya, Mak, mau diurut.
Oh, ya udah masuk.
Pok, saya tinggal bentar ya.
Saya mau nganterin penumpang dulu ini, kasihan.
Aduh, aduh, aduh.
Ya saya tenang aja, jangan usah khawatir.
Kalau gitu jangan pergi lu.
Ntar kabur lagi.
Sebentarannya nganterin sekalian saya pulang ke rumah ngambil duit.
Gak usah deh bang, saya jalan kaki aja, udah deket.
Kagak bawa duit, harus ke rumah ngambil duit.
Lah, lu tukang ojek kan?
Ya udah, tinggal motornya buat jaminan sini.
Lah saya naik apa pulangnya?
Aduh, aduh, aduh.
Pelan pelan dong, Mak.
Iya, yaudah yuk.
Mau ketemu Bang Udin.
Kita nggak jadi ke warung deh.
Ban motor aku kempes tuh.
Ani mau ke warung.
Gue antar ya.
Gak usah deh.
Mending Mas Pur anterin Surya ke tukang tambal ban.
Eh, jalan kaki aja deh.
saki aja deh ntar gue ditinggal lagi
Tarik yang kenceng dong.
Wah.